Ketua DPR Setya Novanto dilaporkan oleh Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Ke Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD.
Terkait proyek KTP elektronik pada 2011 lalu.
MKD akan melakukan verifikasi terhadap laporan ini.
Untuk kemudian diproses secara hukum.
Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan Sufmi Dasko Ahmad.
Mengaku baru membaca laporan tersebut.
Dan masih diverifikasi oleh tim internal MKD.
Hasil verifikasi akan dibawa ke dalam rapat internal di MKD.
Dalam laporan ke MKD,
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia menyoroti dua hal.
Yaitu terkait pernyataan Setia Novanto.
Ia mengaku tak melakukan pertemuan khusus.
Untuk membahas KTP elektronik.
Kemudian mengenai pernyataan Setia yang mengaku.
Tak mengenal terdakwa pada kasus KTP elektronik.
Irman dan Sugiharto.
Ya, laporan baru kita terima kemarin.
Dan seperti biasanya setiap laporan pasti akan kami terima.
Dan setiap laporan pasti akan kami lakukan proses verifikasi.
Kita nggak bisa bicara sanksi mau ringan, sedang atau berat.
Orang itu verifikasinya aja belum.
Sementara Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyatakan.
Pembahasan tentang laporan terhadap Ketua DPR Setya Novanto.
Oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Lebih baik dilakukan setelah persidangan KTP elektronik selesai.
Ia menyebut laporan mengenai dugaan pelanggaran etik Novanto.
Yang dinilai terlibat kasus KTP elektronik.
Merupakan masalah yang mencuat kembali.
Dan diharapkan prosesnya berpijak pada fakta.
Heranov Al Bashir, Jakarta.